Ada hujan dengan intensitas yang tinggi sehingga kemudian antisipasi dari pemerintah Kota Jakarta pun untuk banjir ini juga sebenarnya sudah dilakukan.
Tapi kemudian mungkin ada beberapa hal yang membuat ini juga tidak dinormalisasi, akhirnya ada beberapa tanggul yang jebol.
Ya, betul sekali. Seperti salah satunya adalah di tanggul pengaman pantai di kawasan Muara Baru yang ada di Jakarta ini retak dan juga bocor.
Tanggul tersebut berfungsi untuk mencegah masuknya air rob ke permukiman warga.
Ya, dan untuk mengetahui lebih lanjut, kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Siti Manggar Fatani.
Selamat pagi, Hani, bagaimana kondisi tanggul saat ini dan apa antisipasi dari warga yang ada di sekitar tanggul ini, Hani?
Selamat pagi Ferdi dan juga Dea, bisa dilihat di saat ini saya berada di tanggul pengaman pantai.
Yang berada di Muara Baru, Penjaringan, Jakarta Utara. Dan seperti inilah kondisinya tanggul yang saat ini saya berada di atasnya.
Ini sudah ada karung-karung pasir yang mungkin sudah mulai terbuka karung-karung pasirnya. Namun memang karung pasir ataupun tanggul ini bisa kita lihat membelah antara laut dan juga pemukiman warga di Muara Baru.
Jadi kita bisa melihat bahwa di sini saat ini kondisi sedang surut, namun kita juga bisa menyaksikan secara langsung di layar televisi bahwa kondisi saat laut.
Sedang surut saja kondisi air laut ini memang lebih tinggi daripada pemukiman warga, ini sekitar 1 meter dari atas pemukiman warga.
Jadi kita bisa membayangkan kondisinya ketika air laut pasang, ini bagaimana kemudian air laut bisa masuk langsung ke pemukiman warga. Dan kondisi terakhir yang saya dapatkan dari warga tadi sebelum saya berbincang dengan warga ini, saat kondisi air laut sedang pasang, kemudian tanggul-tanggul ini memang sudah mulai bocor dan juga retak.
Dan seperti kita ketahui bahwa tanggul
Ini digunakan untuk mencegah banjirop saat air laut pasang dan tanggul ini dikerjakan oleh Kementerian PUPR melalui Balai Besar Wilayah Sungai Ciliwung Cisadane dengan panjang tanggul sekitar 2,3 km.
Jadi tanggul ini membentang dari mulai Muara Baru hingga ke Muara Angke. Dan kami belum bisa memastikan kondisinya bagaimana hingga ke Muara Angke, namun menurut warga yang ada di Muara Baru ini pada saat air laut sudah mulai pasang.
Kemudian air laut.
Sudah tidak bisa tertampung lagi di tanggul ini. Yang dikhawatirkan kemudian adalah dari retakan-retakan ini kemudian tanggul bisa jebol dan lalu air laut bisa masuk langsung ke arah pemukiman warga yang memang cukup padat di sini.
Dan saat ini saya sudah berada dengan salah satu warga Muara Baru, yaitu Bapak Simang.
Pak Simang, bisa diceritakan kondisinya saat ini? Memang kita melihat bahwa kondisi air lautnya sedang surut ya Pak ya, sehingga tidak ada air rob ataupun banjir rob yang masuk ke pemukiman warga.
Pak, bisa diceritakan nggak kondisi
Terakhir pada sekitar bulan November kemarin ya Pak ya, pada saat air laut pasang itu kondisinya seperti apa Pak?
Masih limpas di sana.
Masih bisa tumpah di tembok ini kemarin, terus banyak retakannya, bocor banyak yang mengeluarkan air tumpah.
Itu bocor, air bocornya itu mengalirnya memang dari atas sehingga saya lihat kan di sini kan ada karung-karung pasir terpasang, atau dari retakan-retakan itu bisa diceritakan seperti apa, Pak?
Semuanya dari atas sama retakannya itu sama semua.
Bisa di atas temboknya dan bisa retakan keluar air juga di situ.
Bapak bisa ceritakan nggak Pak, ini retakan sudah mulai terjadi sejak kapan Pak? Apakah memang baru awal akhir tahun ini terjadi atau sejak awal tahun?
Udah lama itu, ada sekitar dari bulan berapa, pokoknya udah lama aja ini retakannya ya.
Jadi warga kadang-kadang nambal, nambal, nambal, nambal, taunya nggak bisa ditampung begitu aja Pak, retak lagi.
Pak, kondisi saat banjirop ini terjadi biasanya sampai berapa, Pak?
Ketinggian air laut yang masuk ke pemukiman warga? Nah.
Kalau cuma limpasan aja nggak masuk-masuk di rumah sih, hanya lari ke pekarangan rumah aja.
Kondisi terparah yang pernah Bapak alami selama tinggal di Muara Baru saat tanggul ini bocor ataupun retak ini seperti apa, Pak?
Kalau bocoran ini nggak seberapa, kalau tahun 2007 itu ke sini memang ini patah semua ini limpas.
Hancur tembok ini, ada berapa titik.
Ini tumbang semua. Nah Pak, ini sudah pernah ada penanggulangan dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta ataupun dari suku Dinas SDA Jakarta Utara belum Pak untuk menanggulangi tanggul yang bocor ini?
Belum, hanya ini aja atasnya nih. Setiap air pasang ini tumpah, datang karungnya itu dari PU, pasir. Iya.
Kalau dari warga sendiri ada upaya mandiri tidak Pak untuk menanggulangi kebocoran ataupun keretakan tanggul ini?
Yang retak-retak yang itu hanya bisa nambal-nambal pakai semen aja, nanti bocor lagi.
Ini kan sebentar lagi musim hujan datang dan juga kita tidak bisa memprediksi kapan air laut pasang.
Harapannya warga yang tinggal di sekitar Muara Baru ini seperti apa, Pak?
Ya pengen aman aja sih.
Harusnya gimana caranya air bisa nggak bisa tumpah lagi.
Ya itu aja harapannya.
Jadi warga juga hanya bisa menanti bantuan dari pemerintah ya Pak?
Karena kalau mandiri itu.
Sejauh ini tidak bisa melakukan apa-apa ya Pak?
Bisa melakukan apa-apa.
Hanya bisa membantu aja kalau ada pekerjaan apa, dia ikut rame-rame kerja.
Terima kasih banyak Pak Simang.
iya terima kasih
Ya, Dea dan Ferdi, seperti itulah kondisi warga di sini. Memang mereka mengatakan tidak bisa melakukan banyak hal atau tidak bisa membantu agar air laut ini tidak bisa lagi masuk ke wilayah pemukiman mereka.
Namun memang pada sekitar 26 November 2018 kemarin dari suku Dinas SDA Jakarta Utara ini sudah menanggulangi.
Sejauh ini penanggulangan yang dilakukan hanya penanggulangan sementara, yaitu menurunkan sekitar 1.600 kantong pasir di wilayah Muara Baru ini sendiri.
Lalu ada di wilayah lain seperti di Muara Angke yang juga mengalami kebocoran.
Ada sekitar 1.000 kantong pasir yang diturunkan di wilayah tersebut.
Namun memang seperti yang dikatakan oleh Pak Simang tadi, warga Muara Baru, hal itu hanya sebuah ataupun hanyalah solusi sementara.
Yang diinginkan oleh warga adalah solusi permanen bagaimana agar air laut pada saat pasang ataupun.
Pada saat surut seperti ini tidak bisa lagi masuk ke wilayah warga.
Dan memang tidak hanya bisa disalahkan kondisi tanggul yang bocor dan juga retak sehingga air laut masuk.
Salah satunya yang juga harus diperhatikan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta dan juga oleh warga Jakarta adalah penurunan permukaan tanah di DKI Jakarta yang terus-menerus turun.
Dan menurut penelitian dari ITB ini menurunnya sekitar 25 cm setiap tahunnya.
Sehingga diperkirakan dalam waktu 10 tahun ini sekitar 2,5 meter dan itu cukup tinggi.
Dan memang yang ditakutkan oleh warga DKI Jakarta ini adalah sekitar di wilayah Jakarta Utara ini bisa tenggelam karena kondisinya memang lebih rendah daripada permukaan laut.
Jadi tidak hanya kondisi ataupun solusi sementara seperti mendirikan tanggul seperti ini, namun juga harus dicari solusi permanen.
Bagaimana agar wilayah DKI Jakarta, khususnya di Jakarta Utara ini, permukaan tanahnya tidak terus turun.
Dan juga bagaimana agar ketika air laut pasang.
Wilayah pemukiman di Jakarta Utara kemudian tidak terendam oleh banjirop. Dea dan juga Ferdi. Baik, warga Muara
Baru menginginkan solusi permanen untuk tanggul mereka. Terima kasih Siti Manggar Fatani, produser lapangan CNN Indonesia melaporkan langsung dari Jakarta Utara.